Bunga bersama kedua orang tuanya menyelamatkan diri dengan menerjang banjir.
Yang terjadi di Cicurug, Sukabumi, Jawa Barat pada Senin kemarin.
Mereka tidak menyangka air begitu deras menerjang rumah.
Dan menyapu seluruh harta bendanya hilang terbawa banjir.
Air yang tiba-tiba naik membuat Bunga dan warga lainnya langsung mengevakuasi diri.
Tanpa sempat membawa apa pun untuk ke lokasi yang lebih tinggi.
Udah kayak kita udah pada mau ke bawah kalau nggak ada pegangan mah.
Tak hanya perumahan warga, salah satu lokasi produksi air mineral Aqua.
Juga ikut terkena dampak banjir.
Dari rilisnya disebutkan seluruh karyawan dalam keadaan aman.
Meski demikian, PT Aqua Golden Mississippi menghentikan sementara fasilitas produksinya.
Kepada masyarakat dan konsumen, tidak perlu khawatir akan adanya kelangkaan pasokan.
Karena kami akan mengusahakan pasokan bisa disuplai dari pabrik-pabrik lain.
Sementara keamanan produk yang beredar di pasar sebelum keluar pabrik.
Telah memenuhi persyaratan yang ditentukan oleh Badan POM maupun LSNI.
Dan juga parameter kualitas yang ditentukan oleh Danone.
Banjir bandang ini disebabkan oleh
Meluapnya Sungai Pasir Pancang Cicurug.
Sedikitnya 6 rumah hanyut terseret banjir dan 54 lainnya rusak berat.
BPBD Kabupaten Sukabumi mencatat 319 kepala keluarga mengungsi.
Akibat rumahnya tak bisa ditempati.
Warga juga ketakutan luapan sungai kembali terjadi.
Bakal kondisi kejadian kayak gini.
Biasanya emang caas-caas, tapi nggak sampai seperti.
masih takut kalau hujan turun

Selain itu, banjir juga mengakibatkan 3 orang hilang terseret banjir.
Tim SAR gabungan menemukan dua orang korban setelah melakukan penyisiran sejak Selasa pagi.
Dua orang korban tewas ditemukan di tempat terpisah.
Kedua jenazah dibawa ke Rumah Sakit Umum Sekarwangi.
Untuk dilakukan autopsi dan pemulasaran.
Sementara itu satu orang masih dalam pencarian.
Keduanya ditemukan kurang lebih 1 kilometer dari lokasi sekarang.
Karena memang kedua korban tersebut berbeda TKP hanyut.
BPBD Kabupaten Sukabumi masih melakukan monitoring ke hulu sungai.
Untuk mengetahui penyebab banjir bandang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.